Putra Kostra Pengembang.
Setiap musim mandi.
Gempur, maju, pantang mundur.
Satria yang berdiri.
Sakit mata ku
Berani sungguh.
Bhayangkari Nusa dan Bangsa.
Ya, tolong dipertahankan rekan-rekan.
Prajurit.
Dan latnya itu udah begitu, apalagi.
Nanti dipertahankan, kita bongkar lagi yang lebih semangat.
Saya pengen dengar dari podium ini.
Kami si Raja Hutan.
Bertempur zona merah.
Loreng, loreng, lumpur.
Semangat. Kami tembak.
Garuda FC siap.
selamat selamat selamat
Kami prajurit beneran.
Siapa kita?
Cakra tiga kali juara.
Cakra, cakra, cakra, Tuhan.
Aduri Dharma Putra Kota.
Mamba Merah sejati.
Kakinya dibuka.
Di medan apa pun.
Siap, tempur maju pantang mundur.
Satria yang terpilih.
Tuhan Yang Maha Esa.
Menari putih dan merah.
Kota Agung Setia Abadi.
Indonesia beradab Pancasila.
Dengan sabta warga teguhkan.
Korban jiwa raga.
Pasukan siap kontak. Polisi siap.
mati bu tempura
Maju lagi.
e forma tanggung
jangan ada yang malas semuanya
Kita pasti menang. Jangan ada yang malas, semuanya.
Semangat di dada, satu dibina di tempat.
Aku dibina di tempat.
Tunjukkan kita ke depan.
Hancurkan semua lawan.
Ku yakin kita pasti menang.
Hancurkan semua lawan.
Ku yakin kita pasti menang.
Dengan semangat di dada.
Aku dibina di tempat.
Untuk menjadi juara.
oleh lele uh uh uh
oleh lele uh uh uh
Inilah.
Berani pantang menyerah.
Jiwa satria selalu di dada.
Ya. Inilah kami prajurit Dharma.
Prajurit Dharma Putra Kostrad.
Pantang menyerah, jiwa satria.
Selalu di dada, suci tulus.
Demi Sedharma Putra, Putra.
Costa.
Kami Barisan Dharma Putra.
Terima kasih. Sikap Rimba.
Maju, jalan.
Loreng-loreng rumput sama kami.
Musuh di tanah tembak, pasukan siap.
Mars Dharma.
Putra, maju, jalan. Semangat, Cakra. Sikap.
Maju, jalan.
Bukan sama kami di garis depan. Musuh di dalam tembak, pasukan siap.
KTM satu lawan 100.
Mars Dharma Putra.
Putra Kosta Komang.
pasang besar dalam maputra
Indonesia menangkan Pancasila.
Panji Anak.
mars dharma putra maju jalan
Atur yang
Terhormat Panglima TNI beserta rombongan di markas Divisi Infanteri 1 Kostrad Cilodong.
Acara diawali dengan
Salam sejahtera, selamat siang, shalom, Om Swastiastu.
Perwakilan semua batalion ada ya?
Yuk, terima kasih.
Yang saya hormati ahli dengan para asisten, yang saya hormati, saya banggakan Direktur Asabri dengan beberapa saat yang saya cintai, saya banggakan, yang saya cintai dan saya banggakan Pangkostrad dengan segenap prajurit.
Pada siang hari ini menyampaikan bahwa sama-sama kita ketahui sesuai dengan konstitusi. Saya ulangi, sesuai dengan konstitusi.
Sejak tanggal 4 Desember 2017 kemarin, Panglima TNI sekaligus persetujuan menunjuk Marsekal TNI Hadi Cahyadi.
TNI yang baru.
Dengan itu, berarti dalam beberapa hari ke depan, tugas saya sebagai Panglima TNI akan berakhir.
Saya ulangi, dengan itu berarti beberapa hari ke depan tugas saya sebagai Panglima TNI akan berakhir.
Yang perlu saya sampaikan di sini, tidak ada yang lebih penting yang ingin saya sampaikan kepada kalian semuanya pada kesempatan ini.
Selain saya datang ke sini, pertama kali saya datang ke sini berpamitan, saya harus datang ke sini.
Sungguh, mengapa? Sungguh saya bangga dan terhormat diberi kesempatan memimpin prajurit-prajurit hebat seperti kalian, prajurit.

Chandra.
Kita utamanya, kalian semua telah bersama-sama dengan saya sejak lama. Tidak hanya di ruang yang tenang, damai seperti
Memberikan contoh dan teladan nyata penghormatan kepada nilai-nilai keperwiraan.
Bahwa hasil dengan gemilang adalah tugas bagi seorang perwira.
Adalah bagian dari tanggung jawab.
Keberhasilan dengan gemilang adalah tugas bagi seorang perwira.
Adalah bagian juga tanggung jawab perwira.
Bagian dari kewajiban seorang perwira yang tidak perlu diberikan penghargaan luar biasa.
Ini suatu contoh yang sangat luar biasa dari prajurit muda Cakra.
Tidak ada yang lebih berbuat saya bangga dan terhormat.
Kecuali sikap dan pilihan kalian seperti itu.
Sikap dan pilihan seorang patriot dan kesatria sejati.
Sambil menunggu masa pensiun saya untuk memulai babakan pengabdian sebagai prajurit paripurna.
Dalam kesempatan yang sangat membanggakan ini.
Izinkan saya menyimpan semua kebanggaan dan kehormatan, semua kenangan tak terlupakan bersama kalian, prajurit Cakra, di hati sanubari saya.
Dan detak jantung saya.
Cakra memanggil, maka kalian di mana pun berada, segera kembali ke satuanmu masing-masing atau ke tempat cakra terdekat.
Berarti, saya ulangi, berarti panggilan tugas menantimu.
Siap ini?
Itu tetap berlaku kapan pun juga.
Pada kesempatan ini, saya berterima kasih kepada prajurit-prajurit TNI yang berhasil membebaskan sandera dalam aksi yang sangat teliti, luar biasa, dan sangat sulit dibayangkan. Dengan medannya sulit, berhasil. Maka dengan ke depan prajurit-prajurit tersebut yang satu saat saja. Perwakilan pangkat yang paling tinggi sama yang paling rendah aja, jatuh gak apa-apa. Mana ada Prada KPLB, emangnya PNS? Ya cukup. Prajurit Cakra yang saya banggakan. Kita cintai bersama. Cakra! Cakra! Cakra! Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menerima pengarahan telah dilaksanakan. Laporan selesai. Bubarkan, kerjakan. Kerjakan. Foto kami ambil dengan 3 sesi. Persiapan. Dulu. Nanti. Kurang semangat kau. Ulangi. 1, 2, 3. CC kedua, cakra. Tangan kanan. 1, 2, 3. Sekali lagi. 1, 2, 3. Kalau saya sekarang aja ya. Siap. Panglima, jadi ini hari ini memberikan pesan yang terakhir sebelum pensiun atau gimana, Panglima, kepada prajurit? Oh, bukan sebelum pensiun. Jadi kan yang saya katakan sejak tanggal 4 Presiden sudah membuat surat kepada DPR kan, untuk mengirim.
Mengumumkan Pak Marsekal Pertama Hadi Cahyono untuk menjadi Panglima TNI, fit and proper test. Nah, kemudian berdasarkan itu, berdasarkan pengalaman yang saya alami juga, bahwa itu tidak akan lama lagi, beberapa hari lagi kan gitu.
Yang ada saya manfaatkan untuk berpamitan dan saya mengundang perwakilan-perwakilan dari Divisi 2. Takutnya saya tidak punya kesempatan lagi kan, maka di sini.
Punya kesempatan nggak apa-apa saya berjalan ke sana, gitu loh. Dan seperti yang sampaikan tadi, ini karena rasa bangga yang luar biasa saya kepada prajurit-prajurit ini. Saya bangga menjadi.
Panglima bisa memimpin prajurit-prajurit yang hebat seperti mereka ini. Sepanjang sejarah tidak pernah absen dan tetap kokoh, tidak tergoyahkan.
Oleh apa pun juga. Begitu ya. Pak, Almarhum Al Hadi kan udah terpilih nih Pak, harapannya apa Pak dan pesan untuk Pak Almarhum Al Hadi untuk tantangan-tantangan ke depan yang akan dihadapi Pak? Loh, tidak usah dipesankan. Kan gitu saya katakan, saya selalu bersama-sama dengan Pak Hadi, kan. Kemudian Kasat, kemudian sudah menyampaikan fit and proper test. Yang disampaikan semuanya itu kan sudah excellent kan.
Sudah langsung disetujui kan? Ya itu saja sudah, itu udah lebih dari pesan itu, udah. Saya punya keyakinan.
Keyakinan dia bisa memimpin seperti yang diharapkan Presiden, lebih profesional, lebih hebat lagi TNI. Pak, pasca nanti jika memang pensiun, apa rencana Bapak nih, Pak? 2019. Loh, saya kan masih prajurit TNI, ya kan? Tapi yang jelas.

Dua tahap di pusat. Yang pertama adalah dengan pra Wanjakti. Itu yang dihadiri oleh wakil-wakil, oleh Kepala Staf Umum TNI, oleh Wakil Kepala Staf Angkatan Darat, Laut dan Udara, oleh Inspektorat, Badan Intelijen Strategis, kemudian perwakilan dari lembaga-lembaga terkait, misalnya Lemhanas, Menko Polhukam, Menteri Pertahanan.